Kita lihat selanjutnya, saudara, cekcok suami bunuh istri.
Seorang suami di Merauke, Papua Selatan tega bunuh istrinya usai terlibat cekcok.
Tak hanya masalah cemburu, pembunuhan juga akibat masalah ekonomi.
Tangis histeris keluarga tak terbendung saat melihat jasad korban di ruang jenazah rumah sakit wilayah Merauke, Papua Selatan.
Keluarga masih tak menyangka pelaku tega menghabisi nyawa istrinya sendiri dengan sadis.
Kasus ini berhasil terungkap usai warga menemukan jasad korban dalam kondisi terbakar di semak-semak area Pasar Merauke.
Dari hasil penyelidikan dan olah TKP, baru diketahui pembunuhan dilakukan oleh suami korban.
Penganiayaan dilakukan oleh pelaku menggunakan benda tumpul.
Untuk menghilangkan jejak, pelaku membuang dan membakar jasad korban.
Motif pelaku melakukan aksinya karena sang istri cemburu serta dipicu faktor ekonomi.
Motifnya ini si korban ini cemburu.
Yang kedua masalah ekonomi.
Korban dan pelaku sebetulnya telah tinggal bersama selama 8 tahun.
Namun kondisi ekonomi yang serba kekurangan membuat keduanya sering adu mulut.
Kasus ini pun masih didalami oleh
Kepolisian. Sementara pelaku juga sudah ditahan untuk
Mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Merauke, Papua Selatan.